Ayah sudah meninggal.
Ayah kamu orang baik, dia pasti masuk surga.
Ayah sakit jantung.
Udah tau gue nanya.
Kenapa lu nggak isi dulu?
Kita nyari duit di Bogor yuk.
Jauh kalau duitnya gede.
Tapi isi bensin dulu ya motor gua.
Kan duitnya baru mau nyari.
Hei, mau ke mana?
Sama teman saya.
Kamu tunggu sini.
Bukan saya yang kurang ajar.
Kamu Berani sama gua?
Jangan pakai pisau dong.
Tapi tas teman saya pulangin dulu.
Masa gue udah capek-capek ngejamret?
Kalau gitu saya nggak jadi pergi.
Lu beneran berani sama gua?
Tapi jangan pakai pisau.
Nanti kalau kena, saya bisa mati.
Saya belum mau mati.
Amal ibadah saya belum cukup.
Habis.
enak aja petai
Pernah dengar istilah senjata makan tuan?

bang parman hebat juga
Gara-gara dia nih.
Gara-gara dia lari ke sini.
Kita jadi harus ke sana.
Kok nggak tahu?
Nggak tahu, Pak.
Kenapa kau hanya bisa menjawab?
Ijazah kau SMA kan?
Harusnya kau tahu.
Bukannya nggak tahu.
SMA nggak belajar mesin ya, Pak?
Anak buahnya Om.
Kamu masih ingat saya?
Bau bekas pegang sampah.
Tadi motornya di sini.
Kok sekarang nggak ada?
Ayah sudah meninggal.
Ayah kamu orang baik.
Dia pasti masuk surga.
Ayah sakit jantung.
Itu resikonya jadi orang kaya.
Orang miskin kan juga bisa meninggal.
Tapi biasanya bukan karena sakit jantung.
Kenapa Om jadi tukang
Daripada jadi tukang tipu.
Tadi saya nemu.
Saya kira gak ada yang punya.
ah ah kita kembali
Jalur yang aman aja.
Kita nggak bisa terus.
Kalau ketemu kereta di jembatan, kita bisa.